Wakil Presiden nomor urut 2 Sandiaga Uno bersafari ke Jawa Timur.
Di Gresik, Sandi juga bertemu emak-emak wahana ekspresi Pusponegoro.
yang memberi sumbangan dana kampanye sebesar 7 juta rupiah.
Dalam dua wadah toples terpisah.
Sandi juga melakukan ziarah ke makam Sunan Gresik.
Serta bertemu para pelaku UMKM.
Salah satunya perajin kopiah.
Sementara itu di Jakarta, istri Sandi Nur Asia.
Melakukan gerakan wirausaha untuk para penyandang disabilitas.
Dia berencana membangun galeri lukisan.
Serta membagikan modal usaha bagi penyandang disabilitas di DKI Jakarta.
Nur Asia berjanji akan memberikan ruang bagi penyandang disabilitas.
Jika suaminya terpilih menjadi wakil presiden pada Pilpres 2019 mendatang.